Inilah kondisi terakhir kapal feri KMP Royce 1 yang terbakar pada Sabtu lalu.
Saat akan melakukan penyeberangan dari Pelabuhan Merak, Banten menuju Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Minggu kemarin bau sangit masih tercium.
Pada dek satu kapal tempat berkumpulnya penumpang dan pada ruang parkir kendaraan kapal.
Tampak terlihat puing bekas bagian yang terbakar.
Terdapat beberapa kendaraan milik penumpang yang terkena dampak insiden kebakaran kapal ini.
Di antaranya sepeda motor, mobil, bus, dan truk.
Terdapat 13 unit kendaraan di dalam kapal yang ikut terbakar.
Petugas gabungan terus menindaklanjuti pemeriksaan.
Mengamankan lokasi untuk memastikan lokasi titik awal api pertama kali muncul.
Proses investigasi kapal yang terbakar juga mulai dilakukan oleh Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Anggota tim KNKT berkoordinasi dengan polisi dan TNI AL Banten.
Dimulai dari memeriksa bangkai bus yang terbakar.
Untuk memastikan penyebab kebakaran serta mengumpulkan bukti dan data.
Hasil investigasi sementara yang diinformasikan Otoritas Pelabuhan BPTD 8 Banten.
Titik api muncul dari bus.
Lanal Banten juga memastikan sudah dilakukan penyisiran sejak insiden kapal terbakar terjadi.
Untuk mengecek benda yang tercecer.
Proses investigasi masih terus dilakukan sepanjang Minggu sore.
Yang di dek di bawah itu masih kondisi terbakar.
Nanti kita pastikan setelah ini ya.
Itu sudah di polisi lain.
Apakah yang masih, maksudnya masih biasa itu tidak bisa?
Maksudnya tidak boleh semua masuk dulu.
Masih dalam pelaksanaan penyelidikan dulu.
Memastikan titik apinya supaya tidak ada personil yang masuk.
Selesai itu bisa kita kendaraan bisa keluar.
Bisa kita evakuasi. Tapi untuk yang di pintu ini tidak dikeluarkan dahulu atau gimana?
Kan sekarang masih proses pemadaman api, bukan pemadaman ya.
Memastikan bahwa benar-benar semuanya aman. Gitu.
Dipastikan tidak ada korban jiwa dalam insiden kebakaran kapal.
Berdasarkan laporan manifest yang disampaikan Syah Bandar.
Tercatat jumlah penumpang ada 304 orang dan 32 kru kapal, 13 unit kendaraan dari 79 total kendaraan yang terdampak.
Unit kendaraan di antaranya hangus.
Tak hanya fokus pada penyebab, investigasi juga akan dilakukan terkait banyaknya penumpang yang tidak mendapatkan life jacket saat terjadi kebakaran.
Bahkan adanya skoci yang terisi penuh penumpang tidak berjalan.